Gabung produser lapangan CNN Indonesia Ahmad Syamsuddin di Makassar, Sulawesi Selatan. Selamat sore, Ahmad. Bagaimana jalannya silaturahmi nasional Koalisi Indonesia Bersatu hari ini? Selamat sore, Rifana. Ya, mulai dari siang tadi diadakan silaturahmi nasional ketiga yang diadakan oleh P3 di Makassar, Sulawesi Selatan.
Kegiatan ini digelar di salah satu hotel di Makassar dan dihadiri oleh 1.000 undangan.
Di mana undangan yang paling besar adalah 500 orang dari Partai Persatuan dan Pembangunan.
Sementara 250 lainnya adalah Partai Golkar dan juga adalah Partai Amanat Nasional.
Ketiga ketua partai ini hadir, yakni Pak Airlangga Hartarto, Siti Hasan, dan juga Mardiono.
Ketiga ketua partai politik ini satu persatu bergantian menyampaikan visi dan tanggapan mereka.
Terhadap tantangan menghadapi Pilpres 2024 nantinya.
Namun, meskipun telah digelar ketiga kalinya, Silatnas ini atau Silaturahmi Nasional kali ini di Makassar juga.
Belum menyampaikan calon presiden.
Yang akan mereka usung di Pilpres 2024 mendatang.
Beberapa pertimbangan adalah karena menurut Pak Airlangga Hartarto bahwa mereka masih menunggu waktu yang tepat.
Untuk menyampaikan partai presiden yang mereka usung.
Selain itu mereka juga masih menunggu partai lainnya untuk turut bergabung di dalam koalisi mereka.
Nah, berikut ini adalah pernyataan lengkap dari Airlangga Hartarto mewakili Koalisi Indonesia Bersatu.
Terkait usungan calon presiden di pemilihan presiden 2024 mendatang.
Tadi disampaikan bahwa sekarang ini bulannya Rabiul Akhir.
Nah, kalau ambil air kita harus berhati-hati.
Dan kedua, tadi juga disampaikan bulan ini Indonesia punya hajatan besar.
Sehingga tentu kita konsentrasi untuk mendukung hajatan besar.
Dan tadi G20.
Sehingga kita butuh soliditas untuk mendukung kepemimpinan Indonesia di tingkat global.
Nah, tadi juga disampaikan dalam dialog umum.
Tapi KIB masih menunggu satu dua partai lain.

Produser lapangan CNN Indonesia Ahmad Syamsuddin atas laporan.
Laporan lengkap Anda, selamat bertugas kembali.